Semua, tangan di atas semua. Udah pernah terima bayaran? Udah.
Kebiasaan-kebiasaan yang selama ini sebagai contoh apa yang dilakukan?
Terutama yang saat ini mungkin yang ke Jakarta tidak ada masalah karena one way.